Setelah sempat terjatuh saat akan mengikuti upacara.
Senin pagi lalu, Arya Permana, bocah penderita obesitas ekstrim,
Rabu pagi mulai kembali bersekolah dan belajar bersama teman-temannya.
Kedatangan Arya Permana yang berasal dari Karawang, Jawa Barat ini.
Disambut hangat oleh teman-temannya di sekolah.
Meski dengan napas tersengal dan tidak mengenakan seragam sekolah.
Arya antusias mengikuti pelajaran di sekolah.
Pada hari pertama belajar sebagai siswa kelas 4 di Sekolah Dasar Negeri Cipurwasari, Karawang.
Arya dapat mengikuti pelajaran matematika dan bahasa Indonesia dengan lancar.
Ia bisa membaca, menulis, dan mengerjakan tugas dari gurunya.